Saya jadi orang tuh nggak pernah duduk diam gitu, nggak.
Di rumah pun saya masak.
Ada yang kemarin satu langganan, dia bilang saya sengaja ke sini mau makan.
Bakmi goreng kucai.
Memang nama dia kan Anggun.
Jadi kan dipanggilnya di sini Cim Anggur.